Depok menjadi kota dengan kasus positif COVID-19 tertinggi di Jawa Barat.
Tercatat sejak 15 Juli hingga 23 Juli terdapat 191 kasus baru.
Hal ini berarti ada 21 kasus baru setiap harinya.
Ya, benar sekali, Yuda.
Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya,
Kita sudah bergabung bersama produser lapangan CNN Indonesia, Siva Maulida.
Yang saat ini sudah berada di wilayah Margonda, Depok.
Ya, selamat pagi Siva.
Siva, bagaimana dengan pantauan Anda terutama terkait dengan penerapan protokol kesehatan?
Warga apakah masih banyak yang Anda saksikan tidak menggunakan masker?
Lalu bagaimana dengan sanksi denda bagi warga yang melanggar aturan ini?
Ya, selamat pagi Maggie dan Yuda.
Memang saat ini saya berada di salah satu ruas jalan utama di Depok, Jawa Barat.
Sejak tadi pagi kami sampai di wilayah Depok.
Yang berlalu lalang atau pengendara di wilayah ini memang sudah menggunakan masker.
Sebagai salah satu alat pelindung diri.
Sebagai protokol kesehatan pencegahan penyebaran COVID-19 di wilayah Depok.
Untuk para pengendara memang semuanya mayoritas sudah menggunakan masker.
Namun belum kami pantau di tempat-tempat keramaian lainnya.
Seperti tempat makan.
Ataupun tempat berkumpul seperti taman.
kafe kafe yang ada di wilayah Depok, Jawa Barat.
Sejak kemarin memang sudah disebutkan bahwa penambahan kasus di Depok, Jawa Barat ini.
Semakin meningkat, di mana pada Jumat malam.
Kasus terkonfirmasi positif di wilayah Depok ini mencapai 1.000.
Dan menjadi wilayah dengan jumlah positif COVID-19 terbanyak di Jawa Barat.
Memang penambahan ini bisa kami pantau misalnya 9 hari belakangan.
Yaitu terhitung mulai 15 hingga 23 Juli ini.
Ada penambahan 191 kasus baru positif COVID-19.
Padahal 9 hari sebelumnya, yaitu pada tanggal 6 hingga 14 Juli 2020.
Angka penambahan kasus positif COVID-19 di Depok ini hanya sebanyak 78 kasus.
Jadi bisa disimpulkan bahwa dari 9 hari sebelumnya hingga 9 hari berikutnya ini.
Dan untuk menangani, untuk menekan angka penyebaran COVID-19 di Depok, Jawa Barat.
Memang pemerintah Kota Depok ini menyadari bahwa
Warga Depok sudah mulai abai soal pemakaian masker sebagai salah satu protokol kesehatan yang paling penting.
Untuk itu mulai 20 Juli kemarin pada hari Senin hingga 22 Juli.
Ini pemerintah Kota Depok menginisiasi gerakan Depok Bermasker.
Di mana mulai tanggal tersebut selama 3 hari.
Terdapat adanya 800.
88 pelanggaran terkait tidak dipakainya masker selama warga Depok ini beraktivitas di luar ruangan.
Padahal Wali Kota Depok ini menginginkan bahwa warganya ini masih harusnya mengenakan masker.
Sebagai salah satu protokol kesehatan.
Dan pelanggaran tersebut akhirnya ditangani atau ditindak oleh pihak.
dengan menggunakan masker

Sanksi sosial seperti itu untuk membersihkan fasilitas umum yang ada di wilayah Kota Depok.
Namun setelah 3 hari dilakukan sosialisasi.
Kemudian mulai tanggal 23 Juli hingga nantinya tanggal 1 Agustus.
Akan dikenakan denda bagi para warga Depok yang tidak mengenakan masker selama beraktivitas di luar ruangan begitu.
Hingga kemarin saja pada

8 pelanggar yang akhirnya dikenakan denda sebesar 50.000 oleh Satpol PP Depok ini.
Karena tidak kedapatan mendapatkan masker selama beraktivitas di luar ruangan.
Dari 58 pelanggar tersebut ini tersebar di 5 titik operasi gerakan Depok Bermasker.
Di mana salah satunya adalah di Jalan Juanda tempat saya berdiri.
Di mana di Juanda sendiri terdapat kemarin ada 11 pelanggaran.
Dan di titik lainnya adalah mulai dari Simpang Siliwangi Tugu Jam yang terdapat 14 pelanggaran.
Kemudian di wilayah Sukmajaya ada 8 pelanggaran.
Kemudian di wilayah Kukusan ini ada 15 pelanggaran.
Dan titik terakhir yang ditemukan pelanggaran ini ada di Simpang Pasar Musi sebanyak 10 pelanggaran.
Dan semuanya ini.
Dikenakan denda sebesar 50.000 karena termasuk kategori pelanggaran ringan.
Di mana sebenarnya para warga ini memiliki masker.
Mereka membawa masker tapi tidak dikenakan begitu.
Maggie dan juga Yuda.
Jadi nantinya denda ini sesuai dengan peraturan Wali Kota Depok nomor 37 tahun 2020.
Denda yang akan dikenakan berkisar antara 50.000 hingga 250.000.
Sesuai dengan keringanan atau.
Kelalaian yang dilakukan oleh warga Depok itu sendiri dalam mengenakan masker selama beraktivitas di luar ruangan.
Dan Depok sendiri memang menjadi salah satu wilayah di Jawa Barat.
Yang akan dilakukan, yang akan masih melakukan penerapan PSBB proporsional.
Nantinya akan berakhir pada tanggal 1 Agustus 2020 berdasarkan arahan dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Itu gerakan bermasker ini dan juga razia-razia bermasker masih direncanakan akan dilakukan.
Oleh Satpol PP Kota Depok dengan juga pihak terkait lainnya.
Dan tidak segan hukuman denda ini masih akan terus dilakukan.
Ini tujuannya memang untuk meningkatkan kembali kesadaran masyarakat Depok.
Yang memang diakui pemerintah Kota Depok ini sudah mulai abai.
Sudah mulai tidak peduli.
Dengan peningkatan COVID-19 yang padahal masih terus tinggi di wilayah Kota Depok ini terutama.
Dan ke depannya kita masih memantau hingga 1 Agustus nanti.
Penerapan PSBB proporsional di wilayah Kota Depok dan di Jawa Barat ini sendiri.
Dan kemudian bagaimana penerapan protokol kesehatan warga Depok dan warga Jawa Barat.
Untuk berkontribusi menekan penyebaran COVID-19 di wilayah Jawa Barat.
Maggie dan Yuda.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Siva atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.